Sebagai seorang pencinta dan pemilik usaha tanaman hias Taman Eyang Uti.
Nadia Atmaji memiliki ide untuk mencari media tanam pengganti tanah yang sudah konvensional.
Berbekal riset yang didapat di dunia maya, Nadia menjatuhkan pilihannya pada media tanam hidrogel.
Selain dianggap unik, media berbahan polimer ini juga mampu menghadirkan kesan segar.
Dengan warna artistik di setiap sudut rumah.
Kelebihan lain, pemilik tanaman hias tidak harus sering-sering menyiram dan memberi pupuk. Sebenarnya awalnya ibu aku suka banget bertanam gitu ya di rumah dengan menggunakan media.
Selain hidrogel, media tanam anti kotor lain adalah pasir malang.
Yang penampakannya tidak seperti tanah pada umumnya dengan material granular yang lebih besar.
Tidak semua jenis tanaman cocok ditanam dengan hidrogel atau pasir malang.
Pasir Malang itu sebenarnya bisa jadi media tanam atau bisa jadi campuran media tanam.
Kalau untuk jenis pohon kaktus, anggrek, dia bisa jadi media tanam.
Media tanam hidrogel itu digunakan untuk pohonan yang banyak memerlukan air.
Setiap tanaman yang tidak berkayu dan ditanam dengan media tanam hidrogel dan pasir malang.
Dapat ditumbuh dengan cantik sebagai penghias ruangan.
In general sih semua tanaman cocok ya.
Terutama, tapi kan kalau ini lebih ke estetika. Kalau
Jadi tanaman hias itu cocok karena estetikanya tadi.
Terutama untuk tanaman-tanaman hijau atau foliage plant.
Atau tanaman hias daun atau tanaman yang sukulen sifatnya.
Jadi dia ada menyimpan air di dalamnya.
Batangnya itu sukulen atau daunnya.
Apa pun pilihan media tanamnya seperti hidrogel dan pasir kali.
Namun ada baiknya Anda tetap memantau perawatan tanaman hias Anda.
Agar mampu menjadi penyegar mata di setiap sudut rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.